Polda Metro Jaya siap mengawal aksi unjuk rasa penolakan terhadap Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja.
Yang akan digelar oleh Persatuan Alumni 212 di Istana Merdeka pada Selasa.
Polda Metro Jaya akan memaksimalkan pengamanan dan kawasan Istana Merdeka, Jakarta Pusat.
Hal tersebut disampaikan oleh Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Nana Sujana.
Saat ditemui di Mapolda Metro Jaya pada Senin petang.
Nana Sujana memastikan pihaknya siap mengawal serta mengamankan aksi unjuk rasa.
Penolakan Omnibus Law Cipta Kerja yang akan gelar oleh Persatuan Alumni 212.
Untuk total personel yang akan dikerahkan, Polda Metro Jaya akan menyesuaikan.
Dengan estimasi massa yang akan menggelar aksi unjuk rasa.
Namun pengamanan di Istana Merdeka akan dimaksimalkan.
Polda Metro Jaya juga sudah menerima surat pemberitahuan akan berlangsung demo di Istana Merdeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Pemerintah sudah punya. Saya hanya 1.000, kita tunjukkan apa mereka 1.000 apa bukan. 1.000 ya Pak? Kita lihat, 1.000 orang.
polda metro jaya juga menerima surat pemberitahuan akan berlangsung demo di istana berdeka